Google, Temasek, dan perusahaan Tiongkok Meituan Dianping akan menyuntik dana investasi di Indonesia melalui perusahaan penyedia transportasi online Gojek.
Dilansir Reuters, perusahaan angkutan online Gojek akan menerima investasi baru mencapai 1,2 miliar dolar Amerika atau sekitar 16 triliun rupiah.
Sejumlah perusahaan terkait seperti Google dan Temasek hingga saat ini menolak berkomentar.
Adapun perusahaan Tiongkok Meituan Dianping dan Gojek tidak merespons kabar ini.